Kenaikan harga beras paling terasa di antaranya untuk beras kualitas premium.
Sejak 2 pekan terakhir kenaikannya mencapai Rp2.000 per kilogramnya.
Dengan kemasan per 5 kg, harga beras premium yang sebelumnya antara 61 hingga 66 ribu rupiah per 5 kg.
Kini menjadi Rp70 hingga Rp71.000 per 5 kilogram.
Para agen dan pedagang pengecer mengakui pasokan beras tidak selancar sebelumnya.
Penyebabnya gabah sudah nggak banyak kayak dulu, jadi harga gabah ini sekarang 7.100 yang paling murah.
Jadi kalau yang merata kemungkinan 7.400, Mbak, per kilo.
Kalau dulu itu setahu saya 4.000 sampai 5.000, Mbak. Sebelum inilah, sebelum naik kayak gini.
Bulog Kanwil Jatim pekan ini menggelontorkan 68 ribu ton.
Beras kualitas medium ke pasaran.
Beras berlabel SPHP atau Stabilisasi Pasokan dan Harga Pangan ini dimaksudkan untuk menambah pasokan beras di pasaran.
Dengan harga eceran tertinggi Rp47.000 per 5 kg, diharapkan bisa memberikan alternatif beras murah untuk masyarakat.
Bu, Bu, ini sebentar ya gabung ya. Ini kok terciduk banyak bawa beras SPHP ini buat apa?
Jualan nasi bungkus.
Nasi bungkus apa dijual kembali?
Emang ini memang baru beli ini atau beralih nih?
Baru beli ini.
Beralih ya, beralih ini.
Beralih ke berasnya Bulog ini ya, kenapa Bu?
Mahal yang AIA itu sekarang 320 apa berapa gitu.
Padahal dulu berapa?
Padahal butuhnya banyak ya buat nasi bungkus.
Saya kan satu hari itu 100 bungkus.
Iya. Jadi kerasa ya, Bu, kenaikannya ya?
Ya sembarang naik, semuanya naik.
Terus ini pindah ke beras Bulog gimana?
Pelanggannya komplain apa enggak dari rasa berasnya apa sama aja?
Enggak, sama aja.
Yang penting kan nasinya banyak.

jadi gini ini ya pemerintah kota akan menggelonturkan berasnya
dan berapa sih kebutuhannya

untuk sementara ini pemerintah kotaannel satu minggu itu menggelontur dua kali sebesar empat belas ton
Dan berapa sih kebutuhannya.
untuk sementara ini pemerintah kotanel satu minggu itu menggelontur dua kali sebesar empat belas ton
Pemerintah kota dalam satu minggu itu menggelontor dua kali.

Nanti juga ada tindakan dan ada evaluasi.
Kalau tindakan nanti dari Satgas Pangan.
Berdasarkan rilisnya, Bulog Kanwil Jatim.
Mendistribusikan beras SPHP ke 156 pasar tradisional.
Dengan melibatkan 625 pedagang pasar.
Rencana penambahan disiapkan.
Mengikuti pemantauan dan perkembangan di pasaran.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.